Apa mau nambahin suami lagi? Kagak kan?
Udah penuh juga otak mama, apa yang mau ditambahin?
Tapi Mama rasa Adriana, kamu juga jangan terlalu keras sama Be.
Karena mama tuh khawatir.
Mama cukup, Ma.
Mama gak perlu khawatir-khawatir lagi.
Neng Nadia, Al Dudung teh mau bertanya.
Punten ini Neng Nadia teh masih single?
Neng Iya teh kan cantik.
Baik hati, tidak sombong.
Tapi kenapa masih single?
Apa jangan-jangan Neng Iya teh pilih-pilih?
Ya kan tetap harus dipilih, A.
Kan saya udah bukan cari pacar lagi, tapi sekarang udah cari calon suami.
Terus kalau nikah juga kan satu kali untuk selamanya.
Neng Raya sama si Kobar.
Om, makasih banyak ya. Om udah beliin saya jaket ini.
Sebenarnya kamu gak perlu terima kasih sama saya.
Saya sudah deket sama kamu aja.
Saya sudah sangat bahagia.
Justru harusnya saya yang berterima kasih sama kamu.
Oh ya kalau gitu Om, saya mau langsung masuk ya.
Mudah-mudahan mamanya Mondi cepat sembuh ya.
Amin. Makasih ya, Om.
Gue jadi heran deh sama Om Kobar.
Kok gue ngerasa Om Kobar tuh baik banget.
Apa emang pada dasarnya semua orang itu punya sisi yang baik ya?
Tadi itu si Kobar.
Tadi si Kobar tidak apa-apain, Neng?
Iya enggak tuh om, om tenang aja.
Lagian gini ya, Om.
Om Kobar itu ke sini cuma mau nganterin.
Neng, takutnya Neng di jalan ada apa-apa.
Lagian kalau emang Om Kobar itu mau nyelakain Neng.
Kenapa nggak dari kemarin-kemarin coba, Om?
Iya, tapi si Kobar teh kan pernah sakit jiwa, Neng.
Si Kobar teh pernah kagegeloan ku ambunya Neng.
Da atuh palaur atuh ari geus gelo mah nya.
Ya sih Om, tapi Neng jadi punya misi deh.
Neng tuh pengen kalau misalkan Neng deketin Om Kobar itu.
Bisa deket lagi sama Abah.
Jadi gak ada lagi yang permusuhan segala macem.
Jadi siapa tahu nanti ke depannya Abah sama Om Kobar bisa jadi saudara.
Neng, orang jahat pasti tetap jahat, Neng.
Kudu hati-hati kita teh.
Om, om gak boleh kayak gitu atuh.
Om, kita sebagai manusia tetap harus berpikiran positif.
Karena sekarang gini ya, yang baik aja bisa jadi jahat kan?
Ya sih, kita teh harus berpikir positif.
Mudahan si Kobar teh bisa berubah.
Dari jahat jadi baik.
Oh iya, karena dia om.
Mamanya Mondi gimana sekarang keadaannya?
Masih di ICU. Yuk kita lihat dulu yuk.
Yaudah, yuk.
Mama yakin deh, Reva pasti gunain kesempatan sekarang ini.
Untuk manas-manasin Be.
Supaya kesel sama kamu.
Jadi kompor meleduk tuh kayak tuh anak.
Ya, biarin aja lah, Ma.
Memang aku juga mau cerai.
Kok mau pisah sama Mas B?
Kayaknya ada orang yang gunain kesempatan dalam kesempitan mancing di air keruh.
Lebih baik kamu naik ke kamar kamu.
Dan fokus untuk ujian.
Jangan biarkan yang lain mengganggu kamu.
Saya mau bicara sama kamu berdua.
Kita bicara empat mata.
Mungkin mama gak ikut.
Ah, enggak. Mas kalau mau ngobrol sama aku.
Nih, aku di sini.
Adriana, ini kan masalah kita berdua.
Mas, masalah ini awal mulanya dari Mas.
Yang gak nepatin janji Mas.
Kamu tidak bisa bersikap seperti itu, Adriana.
Kamu harus patuh sama suami kamu.
Aku udah hafal sama kata-kata Mas yang sering Mas ucapin.
Kamu harus nurutin semua perintah suami kamu.
Sebagai istri yang baik.
Nurutin perintah suami seperti apa dulu, Mas?
Diem diem di belakang.
Suami yang gak bisa belain istrinya.
Ketika anaknya yang udah gak sopan.
Suami yang kayak apa?
Ya aku harus patuhin.
Yang gak bisa tegas mendidik anaknya.
Itu yang harus aku hormatin.
Yang harus aku turutin.
Bukannya rumah tangga tuh harus saling mengingatkan?
Apa mau nambahin suami lagi?
Udah penuh juga otak mama.
Ngapain mau tambahin?
Kamu juga jangan terlalu keras sama Be.
Karena mama tuh khawatir.
Mama gak perlu khawatir-khawatir lagi.
Gak perlu khawatir lagi mah, cukup.
Mama gak perlu khawatir kalau mama nanti gak bakalan.
Gak dapat duit lagi, sia-sia, bla bla bla.
Karena sekarang yang udah kita punyai udah cukup.
Lebih dari cukup.
Dan Dio tersayang.
Jadi kita nggak perlu mikirin soal duit, duit, duit, duit, duit.
Kita juga masih bisa kerja.
Oke, dia di mana?
Naomi masih ada di dalam, Ray. Belum sadarkan diri.
Tapi nggak ada luka yang serius kan?
ini masih ada
yang nanti kita bisa berbual
dan kita bisa berbual
gak ada masalah
kayaknya kita bisa berbual
Allah. Allah.
Allahumma rabbana.
बस।
Berikanlah dia kesembuhan dari kesusahannya.
Kamu yang sabar ya.
Kita berdoa semoga mama kamu baik-baik aja ya.
Aku bakal nemenin kamu di sini kok.
Kamu mendingan pulang aja.
Kamu kan masih ada UN besok. Ya.
Aku bisa minta tolong bawain buku pelajaran sama om om aku.
Jadi aku bisa belajar di sini ya.